Saudara, hujan badai melanda Dubai, Uni Emirat Arab pada Selasa malam.
Akibatnya ruas jalan utama, stasiun kereta bawah tanah, pusat perbelanjaan hingga Bandara Internasional Dubai terendam banjir.
Dubai, Uni Emirat Arab, dilanda hujan ekstrim pada Selasa 16 April 2000.
Dari berbagai video yang dibagikan warga di Dubai, nampak angin kencang dan hujan badai melanda sejak siang hingga malam hari.
Hujan badai yang terjadi menyebabkan banjir di ruas jalan utama, ruas jalan tol, bahkan di kawasan bisnis Dubai.
Air menggenang mengelilingi gedung-gedung pencakar langit di pusat kota.
Rumah-rumah dan jalan-jalan utama terendam banjir, banyak mobil yang ditinggalkan pemiliknya.
Stasiun metro atau kereta bawah tanah Dubai juga tak luput dari banjir.
Perjalanan kereta cepat lumpuh karena hampir seluruh area stasiun kereta tergenang air.
Bandara Internasional Dubai juga terendam banjir.
Penerbangan dihentikan akibat banjir menggenangi landasan terbang.
Aktivitas di bandara tersibuk kedua di dunia itu pun lumpuh.
Salah satu maskapai, Fly Dubai, menyebut semua penerbangan dari Dubai dihentikan untuk sementara waktu.
Penumpang diminta untuk menanyakan kondisi atau informasi terbaru mengenai status penerbangan mereka kepada setiap maskapai.
Air hujan juga masuk ke pusat perbelanjaan utama Dubai Mall dan Mall of the Emirates.
Air turun dari bagian atap gedung dan membanjiri toko-toko yang berada di dalam mal.

Diketahui, Dubai memiliki iklim yang panas dan kering.
Seperti wilayah Uni Emirat Arab lainnya, Dubai biasanya mencatat curah hujan sekitar 5 inci dalam setahun.
Namun, hujan yang turun pada Selasa malam kemarin setara dengan curah hujan dalam satu tahun.
Pusat Meteorologi Nasional dan pemerintah Uni Emirat Arab mengumumkan melalui media sosial.
Ini adalah curah hujan terbesar dalam 70
Kita akan pantau bagaimana kondisi Dubai siang hari ini.
Sudah terhubung dengan salah satu warga negara Indonesia di Dubai, Uni Emirat Arab.
Mbak Ira, selamat siang waktu Indonesia.
Halo, selamat siang Mbak Paskalis.
Tapi terima kasih banyak pagi-pagi sudah mau ngobrol. Betul.
Untuk berbagi informasi di Dubai saat ini.
Hari ini, pagi ini matahari bersinar dengan cerah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mungkin menjelang siang nanti agak lebih panas.
Alhamdulillah banget Mbak, kemarin sih masih awan hitam ya.
Aduh, jangan hujan, jangan hujan, jangan hujan lagi.
Hari ini sepertinya sudah berangsur membaik.
Oke, berarti kalau Mbak Ira pantau dari tempat tinggal Mbak Ira,
Kan kalau kemarin kita lihat gambarnya banyak sekali tempat-tempat yang terendam cukup tinggi gitu ya Mbak.
Berarti sekarang sudah balik ke kondisi normal, Mbak?
Kebetulan saya tinggal di Business Bay.
Bisa dibilang business district area.
Jadi dari apartemen saya bisa lihat Sheikh Zayed Road.
Pagi ini berangsur traffic mulai masuk lagi.
Yang mungkin menandakan bahwa genangan air sudah semakin surut.
Kalau kemarin betul-betul terhenti di daerah saya.
Tapi Metro masih belum jalan, Mbak.
Oke, jadi yang sudah normal baru kendaraan yang di darat aja. Jalannya.
Mbak Ina kalau boleh tahu sudah berapa lama tinggal di sana, Mbak? Iya.
Apakah ini memang pertama kalinya Mbak Ira ketika tinggal di Dubai selama 11 tahun menjadi banjir ataupun badai yang terparah?
Ini betul-betul pertama kali.
Kalau saya tanya teman-teman yang sudah lama tinggal di Dubai.
Mereka bilang this is the biggest flood or rain ever. Jadi memang terhebat sepanjang sejarah yang saya tahu.
Oke, boleh boleh cerita Mbak Ira kemarin ketika banjir ini kan pertama kalinya terjadi juga di sana, pertama kali juga terjadi Mbak Ira tinggal di sana banjir. Begitu.
Apa yang Mbak Ira alami ketika kemarin banjir melanda Dubai?
Agak sedikit panik, karena memang kan, saya untungnya tinggal di lantai 9, jadi tidak begitu terasa mungkin ya, tapi angin begitu kuat, jadi jendela bunyi-bunyi gitu loh, Mbak.
Yang saya khawatirkan kemarin suami karena memang dia kan kerjanya di base militer di Abu Dhabi, agak terhambat pulang, itu yang saya khawatirkan.
Dan beberapa teman juga, teman dekat saya terjebak macet di jalanan.
Terjebak air di jalanan. Itu sih. Terus juga yang saya khawatirkan adalah suplai makanan, suplai air.
Alhamdulillah sih, saya lihat kalau saya rasakan kalau suplai makanan tidak ada gangguan, walaupun delivery service tidak ada, yang which is bisa dimaklumi karena jalanan aksesnya tertutup.
Jadi untuk beli makanan, untuk beli grocery, saya masih bisa keluar.
Paling utama ya yang dirasakan kemarin hari Selasa itu. Karena memang Mbak Paskalis ada 3 hujan besar dan kalau saya bilangnya badai ya, saya nggak tahu istilahnya tepat atau tidak.
Itu pertama terjadi 8.30 pagi, kemudian jam 3 siang, dan terakhir itu jam 7 malam. Itu luar biasa angin dan hujannya.
Kita juga karena seliweran di media sosial kan, Mbak.
Video-videonya tuh sangat terkejut gitu ya melihat Dubai karena selama ini nggak pernah ada foto-foto atau video ataupun kejadian seperti ini di Dubai begitu.
Tapi berarti Mbak Ira ketika terjadi badai pada Selasa kemarin sebenarnya aktivitasnya nggak terlalu terganggu ya Mbak?
Artinya masih bisa untuk pergi keluar mencari makan atau pergi berbelanja atau benar-benar stop total tidak ada yang tutup?
Work from home, internet juga jalan, listrik jalan, air jalan, makanan ada di seputar saya, even coffee shop di bawah apartemen masih buka.
Karena ada satu teman yang.
Untuk pergi keluar dia harus pakai mobil.
Misalnya kalau lapar tidak bisa ditunda.
Cuma kondisi suami di jalan saja.
Teman-teman saya juga ada yang.
Tidak didesain untuk hujan.
Bocornya itu yang bocor sebocor-bocornya, Mbak.
Udah kayak air bercucuran di dalam rumah.
Takutnya ada aliran listrik yang terendam.
Itu yang menjadi sumber kekhawatiran.
Tadi Mbak Ira cerita rumahnya.
Karena tidak beratap tadi Mbak Ira cerita.
Indonesia yang merasakan dampak yang cukup besar.
Teman-teman saya itu justru yang warga negara Indonesia. Oke.
Apa bocor ini dan itu.
Kalau di sini jadi repot gitu.
Sungguh-sungguh kondisi yang tidak kita duga sebelumnya gitu.
Tapi ya alhamdulillah yang saya tahu teman-teman saya sehat semua.
Cuma memang kegiatannya semua terhenti.
Itu sih yang saya ketahui ya, semua warga-warga di warga negara Indonesia.
Ada beberapa juga yang betul-betul tidak bisa keluar dari apartemen gitu.
Tapi ya alhamdulillah lah cuma satu hari, hari kedua sudah mulai berangsur. Sudah selesai, iya.
Surut, hari ketiga sekarang alhamdulillah kelihatannya sudah berangsur normal.
Ini ada banyak video juga Mbak yang beredar mobil-mobil itu terendam.
Benar-benar kerendam gitu ya Mbak, sampai atap mobilnya itu memang benar terjadi ya Mbak?
Dan udah orang-orang udah nggak peduli ya, Mbak, ya, itu mobilnya mobil apa.
Seperti Mbak tahu ada petrol, ada apa pun four wheel drive yang tinggi.
Saya pikir kalau udah seperti ini nyawa lebih berarti ya Mbak ya, bagi yang terjebak di jalanan.
Ya itu sampai kemarin masih di daerah saya pun, sampai kemarin itu masih mobil masih ditinggalkan begitu saja.
Ada beberapa mobil yang exit yang kemarin memang pada hari Selasa itu genangan air cukup tinggi.
Sampai kemarin sore, kemarin saya sama suami jalan-jalan cari makan biasa.
Sekitar 10 mobil di jalanan utama di distrik bisnis yang masih ditinggalkan, belum diapa-apain.
Tapi yang penting sekarang udah cerah ya Mbak, semoga cerah terus di
Salam buat teman-teman warga negara Indonesia di sana.
Semoga sehat-sehat selalu, Mbak Ira juga semoga sehat-sehat selalu bersama suami.
Terima kasih sudah berbagi siang ini, Mbak Ira.